Baik sayangku Arimbi, aku akan melepaskanmu.
Bantuan apa yang kamu inginkan?
Aku ingin kamu membantuku untuk menghabisi Nyi Bidara.
Ini sungguh mengerikan.
Sembara termasuk anak yang kuat, Kakang.
Sampai sekarang ini dia masih bertahan hidup.
Jika anak lain, mungkin saja nyawanya sudah melayang.
Ini semua salahku.
Aku gagal menjaga muridku.
Kakang, tidak ada gunanya menyalahkan diri sendiri.
Ini pasti sudah suratan takdir dari Sembara.
Dan kita tidak bisa melawan suratan takdir ini, Kakang.
Dia benar-benar sekutu iblis.
Tenaganya sungguh luar biasa.
Jantungku seperti tertarik keluar.
Saat kekuatanku beradu dengan kekuatannya.
Mak Lampir sangat berbahaya, Kakang.
Dia bangkit untuk menebarkan kejahatan di muka bumi ini.
Ini adalah tugas kita.
Untuk menghentikan kejahatannya.
Kita harus cari cara.
Untuk membinasakan Mak Lampir.
Kakang.
Karena Mak Lampir bersekutu dengan siluman kera.
Si Raja Kera.
Penguasa hutan Karangan.
Kamu tidak perlu marah seperti itu.
Aku hanya ingin bermain-main sama kamu.
Badrika, lepaskan aku.
Makanya jangan mencari masalah denganku.
Ya sudah, aku mengaku kalah darimu.
Sekarang cepat lepaskan aku.
Bagaimana kalau kamu panggil aku sayang dulu?
Tidak usah macam-macam kamu. Cepat lepaskan aku.
Badrika sayang, cepat lepaskan aku.
Aku tidak mendengarnya.
Badrika sayang, cepat lepaskan aku.
Baik sayangku Arimbi, aku akan melepaskanmu.
Bantuan apa yang kamu inginkan? Aku ingin kamu membantu.
Untuk menghabisi Nyi Bidara.
Somad. Lam yalid.
Menjauh! Semuanya menyingkir!
Ayo, bawa ke balai pengobatan.
bawa ke balai pengubatan
Bocah tengik itu menguasai ajian ilat Nogosworo dengan sangat baik.
Aduh, Arimbi sayang, ada apa dengan anak buahmu?
Kenapa dia berhenti menyerang, sayang?
Anak itu, dia yang menyuruh para prajuritku untuk pergi.
Sembara. Biarkan saja, Kakak.
Aku
biar kan saja
Aku
biar kan saja